Saudara, pertemuan antar elit politik di momen Idul Fitri hingga wacana pertemuan Megawati Prabowo masih menjadi sorotan.
Momen Lebaran tentu saja menjadi momen yang tepat untuk saling berkomunikasi pasca pemilu menjadi tetap guyup. Jangan kasih tahu kan ya?
Lalu apa sebenarnya sinyal yang diberikan dari pertemuan ini?
Apakah ada koalisi baru atau justru tetap berada di jalur sebelum pemilu?
Kita akan membahasnya dalam dialog di Sapa Indonesia pagi hari ini.
Bersama dengan sejumlah narasumber yang hadir melalui sambungan Zoom, ada anggota Dewan Kehormatan Timnas Amin, Mas Taufik Basari.
Ya, mohon maaf lahir batin ya, selamat Lebaran.
Kemudian ada juru bicara TKN Prabowo Gibran, ada Bung Dahnil Anzar Simanjuntak.
Assalamualaikum, selamat pagi Bung Dahnil.
Fitri, mohon maaf lahir batin ya.
Ya, kemudian ada juru bicara TPN Ganjar Mahfud, ada Mas Ciko Hakim.
Assalamualaikum semuanya, selamat Idul Fitri.
Kemudian terakhir ada pengamat politik dari Universitas Gadjah Mada, ada Mas Nyarwi Ahmad.
Selamat pagi, Assalamualaikum Mas Nyarwi.
Selamat pagi, Assalamualaikum, Adisti.
Mohon maaf lahir batin semuanya Bapak-bapak dan juga pemirsa Kompas TV.
Ini masih momen Lebaran ya, Bapak-bapak ya.
Tapi kita sudah membahas bagaimana ada silaturahmi politik dalam tanda kutip begitu ya.
Nah, kemarin itu yang juga menjadi sorotan adalah tampaknya ketua tim pemenangan baik 02 dan juga 03 ini sudah saling menyambangi.
Benarkah di akhir pekan ini akan ada pertemuan antara Pak Prabowo dan juga Bu Mega, Mas Ciko?
Pada prinsipnya saya rasa apa yang disampaikan Disti sebagai silaturahmi politik saya kurang setuju.
Justru ini murni silaturahmi Lebaran dari orang-orang yang saling mengenal sudah cukup lama, masing-masing dari sosok-sosok yang kita lihat saling mengunjungi ini.
Dan mungkin memang ini proses sebagai pencairan untuk silaturahmi politik berikutnya.
Jadi ini mencairkan suasana khusus dan sangat tepat.
Tetapi terkait dengan pertemuan antara Bu Mega dan Pak Prabowo, kami belum mendapatkan update terakhir kapan itu akan digelar dan dilangsungkan. Iya, itu aku Adam. Itu aku Adam. Ya, itu sekali.
Tetapi kami meyakini bahwa sepertinya akan ada pertemuan tersebut.
Nah, kita tunggu saja dan saya rasa ini bukan suatu hal yang aneh atau yang mustahil karena memang kedua tokoh ini saling mengenal sudah sangat lama.
Mempunyai masalah pribadi apa pun, dan momen Lebaran di bulan Syawal ini memang momen yang tepat untuk saling bertegur sapa dan memaafkan.
Ini kan Pak Rosan udah ke rumahnya Bu Mega bahkan sehari dua kali nih.
Kata Pak Dasco, rencana pertemuan antara Bu Mega dan juga Pak Prabowo ini yang menginisiasi adalah Pak Rosan.
Nah, salah satunya adalah momentum silaturahim Idul Fitri yang sering kita sebut dengan istilah yang cuma ada di Indonesia itu halal.
Dan dalam sejarah juga Bung Karno melakukan hal yang sama, misalnya membangun silaturahim melalui momentum halal bihalal.
Karena selalu ada momentum untuk kemudian bertemu, berkomunikasi, membangun silaturahim.
Dan kita syukuri ini sebagai keberkahan, blessing buat Indonesia.
Kemudian yang kedua, memang kami tidak bisa nafikan ya kalau kemudian politisi, tokoh bangsa ketemu satu dengan yang lainnya dalam momentum Idul Fitri event.
Kemudian ditafsirkan ada agenda politik, ada pembicaraan politik.
Karena ya pasti ada pembicaraan politik ringan ringan.
Yang jelas dalam hal Pak Prabowo ingin dan membangun komunikasi dengan Ibu Megawati itu sudah sejak awal.
Bahkan sejak sebelum pilpres dilaksanakan.
Dan insya Allah memang sudah ada komunikasi pendahuluan banyak yang dilakukan oleh.
Pak Sufmi Dasko sebagai Ketua Harian Gerindra dengan Ibu Puan terkait dengan rencana silaturahim pertemuan dengan Ibu Megawati.
Karena kebetulan beliau berdua punya hubungan yang sangat dekat secara personal.
Dan biasa dalam politik ada turun naik dalam konteks kompetisi.
Ini saya mau katakan dalam konteks kompetisi.
Karena tidak ada konflik di situ sehingga tidak diperlukan yang namanya rekonsiliasi.
Saling silaturahim, semuanya saling kenal.
Hanya saja dalam berbagai momentum tertentu memang semua tokoh harus saling berkompetisi.
Dalam istilah kami itu berfasta bikul khairat satu dengan lainnya.
Atau berlomba lomba dalam kebaikan.
Tapi untuk waktunya belum ada bocorankah Sabtu atau Minggu ini?
Atau bahkan di hari yang baik ini hari Jumat justru.
Dari teman teman PDIP kan berharap bisa bertemu.
Kalau itu terkait dengan politik ya.
Tapi kalau terkait dengan hubungan pribadi beliau berdua ya bisa kapan saja.
Bisa saja nanti pas momentum Lebaran ini atau kemudian nanti beberapa Syawal ke depan.
Jadi yang jelas sudah ada komunikasi yang positif antar tokoh di TKN.
Antar tokoh partai politik dalam hal ini Pak Sufmi Dasko dengan Pak Abu.
Oke, jadi kalau pertemuan silaturahmi biasa PDI Perjuangan membuka pintu.
Tapi kalau misalkan untuk membahas politik setelah putusan MK begitu ya?
Ya, setahu kami pembicaraan dari teman teman PDIP, tokoh tokoh PDIP demikian.
Tentu setelah putusan MK mereka berharap juga bisa bertemu dan bersilaturahim. Pak Prabowo juga.
Sejak awal kapan pun Pak Prabowo berharap bisa.
Bersilaturahim dengan semua tokoh bangsa.
Termasuk salah satunya adalah Bu Megawati.
Oke, betul begitu, Mas Ciko?
Saya rasa memang terkait dengan pertemuan ini memang sebaiknya dilakukan setelah ada putusan MK.
Kenapa? Tentunya untuk tidak menimbulkan tafsir tafsir politik yang berlebihan.
Seperti nanti kita diundang lagi sama Adisti di sini untuk membicarakan, ya kan.
Nggak akan ada selesainya sementara padahal yang dibicarakan adalah hal hal yang ringan ya kan.
Seperti nastarnya beli di mana, kastengelnya mas yang bikin siapa, dan lain-lain.
Jadi kita tunggu saja, tapi kita harus sambut positif bila pertemuan ini akan berlangsung.
Karena kalau kita bicara soal politik ya, di luar soal silaturahmi kedua tokoh yang saling mengenal sudah cukup lama ini.
Kedua tokoh ini kan kalau kita melampaui apa.
Yang menjadi putusan MK misalnya bahwa salah satu dari tokoh ini misal diasumsikan sebagai pemenang pilpres.
Dan salah satunya lagi diasumsikan sebagai ketua umum partai politik pemenang pemilu legislatif.
Saya rasa itu adalah hal yang baik bila keduanya bertemu bagi bangsa dan negara ini.
Jadi dan tidak perlu ada, saya rasa ada sekat-sekat terkait itu karena ini menyangkut dengan kemaslahatan bangsa kita.
Oke, momentumnya juga tepat begitu ya pada saat Idul Fitri, Mas Chico.
Nah, saya ke Mas Tobas. Mas Tobas ini gimana nih kalau kubu 02 dan juga 03 ini sudah ada saling apa ya, teaser-teasernya udah ada gitu lah ya.
Nah, kalau untuk kubu 01 sendiri, respon Anda bagaimana?
Ya, jadi kan kehidupan ini tidak melulu semuanya diisi oleh politik. Ya.
Dalam kehidupan kita ada persoalan keagamaan, kebudayaan, kekeluargaan.
Jadi pertemuan pertemuan ini menurut saya juga memberikan pesan kepada masyarakat luas bahwa ya meskipun posisi dalam politiknya berbeda-beda.
Tetapi silaturahmi dan kekeluargaan tidak boleh terputus.
Jangan hanya posisi yang berbeda lantas tidak mau bertemu, tidak mau berkomunikasi dan sebagainya. Ambil.
Nah, ini menurut saya pesan yang sangat baik ya, apalagi di Idul Fitri ini.
Jadi mudah mudahan masyarakat pun juga menangkap seperti itu.
Ya, barangkali saja di dalam keluarganya juga ada yang berbeda pilihan politiknya.
Nah, lantas jangan kemudian dibawa bawa terus sampai tidak ada akhirnya gitu ya.
Mengenai pilpres sendiri kan pemungutan suaranya sudah selesai.
Nah, kemudian proses sengketanya sudah sedang berjalan dan sedang kita tunggu nanti putusan MK-nya.
Tapi sekali lagi, hubungan kekerabatan, silaturahmi tidak boleh terputus dalam posisi apa pun. Kapan klaim? Dan
Misalnya ada silaturahmi, ada pertemuan, bukan berarti lantas pertemuan itu menyatakan posisi seseorang bahwa harus bergabung dan sebagainya, belum tentu juga.
Nah, jadi biarlah ini berjalan secara natural dan ini merupakan pesan yang menurut saya baik bagi masyarakat ya.
Pilihan berbeda pilihan politik bukan berarti memutus silaturahmi di antara kita semuanya.
Oke, berbicara silaturahmi yang tidak boleh putus ya, asal jangan pinjam 100 gitu ya.
Kalau ada berbicara soal kubu 01 begitu ya.
Mas Tobas, ini kan saya baca begitu di salah satu artikel, Pak Anies ini mengakui belum.
Sudah sowan ke PKS tapi belum bertemu dengan Cak Imin dan juga Pak Surya Paloh.
Oh, Pak Surya Paloh sudah bertemu langsung ya begitu selesai pemungutan suara, kemudian juga buka puasa juga kan sudah diliput.
Oh, Idul Fitri ya karena Pak Surya Paloh sedang tidak di Jakarta.
Oh, karena memang berhalangan, karena memang sedang tidak di Jakarta.
Lalu bagaimana untuk Pak Anies dan juga Cak Imin ini?
Ya nanti kita lihat ya, karena masing-masing kan punya kesibukan sendiri.
Mas Anies kemarin open house ya, yang dihadiri begitu banyaknya masyarakat.
Tapi masa nggak sempat kan itu pasangannya di Pilpres. sehingga Ya, Cak Imin pun juga punya kegiatan yang diselenggarakan sendiri. Jadi nanti tinggal mengatur waktunya saja menurut saya. Kalau komunikasi by phone dan sebagainya pasti terus.
Nunggu sampai putusan MK gitu untuk Pak Anies dan Cak Imin. Oh iya iyalah kalau pasti akan bertemu, pasti akan bertemu. Oke, saya ke Mas Nyarwi dulu deh.
Ada tanda-tanda seperti yang dikatakan.
Mas Ciko, ada pencairan di situ?
Menyuarakan apa yang tidak disuarakan.
Saya kira ada panggung depan.
Yang kita lihat bersama sama.
Ya, ada juga panggung belakang kan gitu.
Antara nanti Pak Prabowo, Bu Mega.
Saya kira itu harus kita lihat konteksnya ya.
Dan situasi atau momennya, Disti.
Siapa pun bertemu dari rakyat biasa.
Sampai para elit ya.
Tetapi ini juga harus kita lihat.
Bahkan di kalangan keluarga aja kalau mereka.
Keluarga yang dibahas politik juga.
Nah, itu satu momen.
Momen pencairan tadi kata Bung Ciko ya.
Pasca persaingan kompetisi elektoral.
Pencairan, silaturahim, dan lain-lain.
Nah, yang kedua, ini ada konteks yang juga.
Itu di mana kemarin kan juga ada.
Proses proses sidang yang terjadi di MK.
Gugatan PHPU dari 01 maupun dua.
Ya, dan juga keterangan keterangan yang lain.
Nah, yang ketiga, ini yang lebih penting lagi.
Kita mesti lihat ya tanggal 8 April.
Judulnya luar biasa ya.
Kenegarawanan hakim Mahkamah Konstitusi.
Etika presiden dan lain lain yang berkuasa.
Bahkan yang kedua menyinggung sikap kona'ah dan lain-lain.
Dan itu saya kira juga himbauan himbauan.
Harapan akan putusan hakim Mahkamah Konstitusi yang.
Walaupun Lebaran sebenarnya ya agak.
Makanya itu apa ada.
Kita lihat ya Pak Rosan dua kali ke.
Ketemu dua kali ke gitu ya.
Kemudian Pak Arsad juga kemudian.
Menyatakan ada kemungkinan gitu ya.
Lewat Pak Bamsoet saya simak ya, bukan Pak Arsjad ya.
Itu apa namanya akan ketemu Pak Prabowo.
Ini kan saya pengusaha, ketua Kadin dan seterusnya.
Tapi tetap kita lihat statusnya. Nanti pas saya ngomong.
Pak Rosan ini kan juga ketua tim pemenangan TPN.
Dan itu semua menjadi variabel variabel penting.
Momen Lebaran justru ada yang banyak hal yang menarik yang Ikan.
Bagaimana proses konsolidasi dan lain lain ya.
Yang itu saya kira itu akan.
Di mana arah dari putusan PHPU itu bisa jadi.
Oke, tapi Anda melihatnya akan ada terciptanya konsolidasi.
Kalau saya melihatnya begini, Pak Adisti ya.
Politik Indonesia, politisi kita itu politisi yang gampang.
Gampang bertemu karena kepentingan bersama.
Kompromi-kompromi atau konsensus lah.
Bahasanya itu mudah sekali terjadi.
Dan dalam ritme pemilu itu selalu terjadi dua pola.
Ketika pemilu itu terjadi ada yang namanya.
Spear of divergen, jadi bersaing, bertarung dan seterusnya.
Tapi begitu pasca pemilu itu biasanya konvergen.
Apa yang bisa ketemu, apa yang bisa diomongkan.
Apa yang bisa di, kalau bahasanya para politisi kita kan.
Apa yang bisa kita bahas untuk membangun bangsa ini ke depan.
Konsensus atau apa pun namanya, walaupun tidak disebut rekonsiliasi.
Misalnya karena dianggap tidak tepat misalnya.
Karena Bu Mega, Pak Prabowo itu kawan lama ya.
Masa ada rekonsiliasi jadi lucu itu.
Jadi itu adalah bagaimana konsensus konsensus dibangun gitu.
Ini kan kemarin kita dihadapkan pada kontestasi pemilu.
Masih ada proses tahapan ya di MK.
Sampai hari ini, kecuali nanti setelah ada putusan.
Oke, nah ini kan kalau kita lihat kan sebenarnya bisa saja tercipta begitu.
Apa yang harus kita lakukan untuk kepentingan bangsa?
Kepentingan negara dan juga kepentingan warga rakyat begitu ya.
Nah, Anda melihat ada faktor Jokowi kah kemudian yang justru mempercepat?
Atau memperlambat begitu pertemuan antara Pak Prabowo dan juga Bu Mega.
Jangan dijawab dulu Mas Nyarwi, tetaplah bersama kami.
Jawabannya tetap di Sapa Indonesia Pagi.
Saudara masih membahas bagaimana silaturahmi yang dilakukan setelah momentum Idul Fitri ini.
Terutama di kalangan elit-elit politik yang memang ada rencana pertemuan antara
Ketua Umum PDI Perjuangan Ibu Megawati Soekarno Putri dengan calon presiden terpilih di pemilu 2024.
Kapankah kita masih belum tahu apakah hari Jumat ini di hari Jumat hari yang baik atau kemudian di akhir pekan nanti.
tentunya kemudian itu aja ada pertemuan antara bagaimana hal ini yang menjadikan jauh lebih banyak
1, Mas Taufik Basari, kemudian ada dari Bung Dahnil Anzar, kemudian juga ada Mas Ciko dan juga Mas Nyarwi.
Melanjutkan dialog kita tadi, pertanyaan saya begini ke Mas Nyarwi.
Mas Nyarwi, jadi pertemuan antara Bu Mega dan Pak Prabowo ini ada faktor dari Pak Presiden Jokowi atau tidak? Justru memperlambat atau mempercepat ini sebenarnya?
kalau menurut saya ya pertemuan pertemuan yang terjadi lalu ini berarti ini akan menjadi hal yang akan mendalamkan kehidupan yang terakhir ini
kalau menurut saya ya pertemuan pertemuan yang terjadi lalu ini akan menjadi hal yang mendalamkan kehidupan yang terakhir ini
Di luar konteks ya, di luar konteks.
Juga. Kenapa? Karena begini.
Ke konstitusi ya. Proses.
Wakil presiden itu kan dari partai politik.
Seperti itu. Saya kira ini adalah.
Partai yang sekaligus juga negarawan.
Dan bahwa mungkin Pak Prabowo.
Keputusan KPU kemarin itu kan menjadi.
PHPU. Jadi menurut saya Adisti ya.
Bu Mega dan juga keberadaan.
Negarawan yang saya kira sudah.
Lama ya berkiprah dalam politik Indonesia.
Pandangan subjektif dan visi visi.
Mempertimbangkan konteks situasi yang berkembang.
Kemungkinan kemungkinan adalah kepentingan besar ya.
Makanya itu sampai hari ini.
Bu Mega itu belum, apalagi kalau.
Pertemuannya lebih seru bertiga kan gitu.
Sampai hari ini menurut saya itu sangat tidak mungkin.
Terjadi. Bahkan pertemuan.
Pak Prabowo sebagai capres, ketua umum Gerindra juga.
Sampai hari ini kan banyak yang mengatakan tadi.
Pas gitu ya. Jadi saya kira.
Ada dinamika dinamika yang belum selesai nih ya.
Tahu politik di Indonesia itu.
Menjelaskan sebuah pertemuan punya alasan.
Dan legitimasi yang baik itu harus dilakukan gitu.
Jadi justru Pak tadi Mas Nyarwi.
Pak Jokowi. Bahkan Pak Prabowo.
Bila perlu pertemuan beliau itu.
Kemudian bisa sharing dengan Pak Prabowo.
Kemudian bisa berbagi tugas.
Para mantan mantan presiden.
Punya apa namanya diberikan.
Negara, bicara tentang Indonesia.
Bu Megawati, kemudian Pak SBY.
Apabila kemudian Pak Prabowo.
Memberikan banyak saran dan masukan.
Akan luar biasa mimpi Indonesia.
Dalam waktu 5 tahun, 10 tahun.
Ke depan itu akan mudah terwujud.
Akan akseleratif begitu. Dan itu yang
Selalu diinginkan oleh Pak Prabowo.
Itu yang selalu menjadi semangat.
Pak Prabowo selalu bilang ya, visi politik saya itu ya.
Visi politik ta'awun kalau dalam bahasa agama.
Oke. Mas Ciko nampaknya sudah senyum-senyum.
Bu Mega, kemudian Pak SBY.
Pak Jokowi bertemu juga.
Dengan Pak Prabowo untuk sharing.
Apa namanya, seni dari berbagai.
Kemungkinan gitu, tidak ada yang tidak mungkin.
Dalam politik. Tetapi tentu.
Memang apa yang sedang.
Yang kedua, topik yang.
Sekarang sedang hangat kan memang adalah.
Pertemuan antara Pak Prabowo dan Ibu.
Megawati, di mana memang sudah ada.
Dengan tokoh lain, dengan antara.
Tokoh lain dengan Ibu Megawati Soekarno Putri.
Kami belum melihat ada komunikasi komunikasi.
Yang dibangun dan kami satu-satu.
Aja dulu. Jadi kami menunggu.
Menunggu momen yang baik, yaitu.
Pertemuan Pak Prabowo dan Bu Megawati, dan mudah-mudahan.
Ini terjadi dan kita bisa melihat.
Keguyupan dan bagaimana bangsa ini.
Bisa membangun dengan baik ke depan.
Bersama-sama dalam artian bersama-sama itu.
Tidak harus selalu bicara tentang.
Tapi juga orang yang berada di luar pemerintahan.
Maupun di dalam pemerintahan itu adalah.
Tetap bahu membahu dalam membangun bangsa.
Di luar pemerintahan. Kalau Mas Tobas sendiri.
Dari kubu 01, Pak Surya Paloh.
Apakah nanti akan ada apa ya bisa dikatakan.
PKS, Nasdem, PKB, bahkan Pak Anies sama
Cak Imin aja belum ada pertemuan nih untuk.
Ya, kalau Pak Surya Paloh itu adalah orang yang paling.
Sering dan paling mudah ya untuk melakukan.
Silaturahmi dengan berbagai pihak ya.
Bisa diterima, kemudian bisa dibicarakan dan.
Sebagainya ya. Apalagi hubungan di pasangan.
Antara Nasdem, PKS, PKB. Kita juga sering.
Berkomunikasi, sering bertemu, sering datang juga.
Nasdem Tower ini kebetulan kan.
Nasdem Tower juga sebagai tempat berkumpul.
Ramai-ramai juga. Ya, Mas Anies juga berkali-kali.
Jadi silaturahmi ini pasti akan berjalan kok ya.
Baik itu di kalangan internal masing masing.
Ya maupun juga di antar tim yang ada yang.
Memang momentumnya ada, yaitu Idul Fitri ya.
Tapi juga sekali lagi kalau menurut saya yang paling
Penting adalah bacaannya ya, bahwa pertemuan.
Bukan berarti kemudian dalam politiknya.
Menjadi harus berkoalisi misalnya ya.
Pertemuan bukan berarti kemudian.
Mengesampingkan semangat masyarakat dalam.
Dukungannya masing-masing bahwa seolah-olah.
Sudah diperjuangkan publik ketika pemilu.
Jangan, jangan seperti itu ya. Biarlah komunikasi.
Ini berjalan ya, dan kita harus sampaikan.
Pesan-pesan ini juga kepada masyarakat ya.
Berarti memisahkan kita semua. Dan ini.
Dan menurut saya sangat baik juga ketika.
Para presiden di periode masing-masing.
Ini juga punya semacam presiden club juga seperti.
Itu merupakan hal yang baik ya untuk.
Pemerintahan-pemerintahan ke depan ya.
Ini ada dalam satu kubu belum tentu.
Kita tetap butuh ya pengawalan terhadap.
Pemerintahan yang berjalan. Jangan seperti
Pengingatan, pengawasan itu harus tetap.
Berjalan supaya Indonesia semakin maju.
Tetap hidup begitu ya di negara kita ini ya.
Misalkan seperti yang Bung Daniel mengatakan.
Alangkah mengejutkan sekali dan juga baik.
Sekali ketika ada Pak SBY, kemudian ada
Bu Mega, kemudian ada Pak Jokowi, kemudian.
Terjadi dan pengaruhnya akan sebesar apa?
Untuk dunia perpolitikan kita. Kalau ini
Benar-benar terjadi, Mas Nyarwi? Saya.
Kira gini Adisti, tradisi atau
Mentradisikan di mana mantan mantan.
Presiden itu punya peran ya seperti di.
Negara negara di Amerika, itu kita belum.
Ada sih Pak SBY ketika pasca presidensi.
Juga punya peran di level politik global.
Ya, tetapi itu kan belum terkoneksi.
Dengan baik dengan politik domestik ya.
Artinya gini, yang kita lihat di Amerika.
Misalnya presiden presiden yang sudah.
Berkuasa itu mampu menjelaskan apa saja.
Delegasinya ke publik melalui center-center.
Tersedia ya, dan itu continue bahkan ya.
Kemudian juga ada komunitas yang disebut.
Tadi ya, dan itu juga bisa menunjukkan.
Apa istilahnya, apa yang menjadi pelengkap.
Kelanjutan atau bahkan mungkin tadi Bung.
Basari menyatakan misalnya kalau misalnya.
Juga itu perlu juga dilakukan. Kalau.
Katakanlah jaringan untuk lobby.
Juga punya power, soft power juga ke.
Bersatu kan gitu. Jadi kapan mereka juga.
Bisa menempatkan sebagai aktor aktor yang.
Mungkin bisa mengkritisi ya presiden yang.
Berkuasa memberikan masukan atau bahkan.
Posisinya. Nah, ini akan jadi tradisi bagus.
Juga di Indonesia karena apa? Bahkan di
Level akademik ya, kajian kepresidenan atau
Disti. Hanya satu dua mata kuliah aja saya.
Indonesia. Ya, dan padahal kita itu luar.
Presidensial, ada sosok presiden ya yang.
Punya power luar biasa, tetapi sekaligus.
Demokrasi, maka juga perlu banyak ya cek.
Check and balances ini selalu.
Masukan dan juga katakanlah memberikan.
Diperlukan untuk kekuatan dari sosok.
Presiden ini sendiri kan gitu. Oke. Itu.
Soal elit politik begitu ya, Bu Mega, Pak.
SBY, kemudian ada Pak Jokowi. Nah, ini
Kalau dari capres-capresnya sendiri nih,
Mungkin nggak akan melakukan pertemuan?
Baik itu dari capres Pak Anies Muhaimin.
Kemudian ketemu Pak Prabowo, Mas Gibran.
Kemudian ada juga Pak Ganjar, Pak Mahfud.
Md, ada nggak rencana ini, niatan ini?
Ataukah mungkin menunggu putusan MK?
Yang masih berharap-harap cemas, Mas Tobas?
Ya, sepertinya memang semua pihak juga.
Bagaimanapun ya kita harus menghormati.
Putusan MK. Ya, bisa saja putusan MK.
Ternyata ya seperti yang dimohonkan. Itu.
Kan bisa saja gitu. Jadi jangan Tapi terbuka.
Terbuka pintu itu atau justru ntar dulu deh gitu? Nah,
Betul. Terlepas apa pun nanti putusan MK.
Kemudian Pak Ganjar, Pak Mahfud, itu adalah.
Sosok sosok yang sangat terbuka untuk.
Mau bersilaturahmi, mau berkomunikasi ya.
Artinya apa pun nanti putusan MK tetap.
Pasti komunikasi akan berjalan.
Tapi memang masing-masing tentu akan.
Konstitusi yang waktunya juga tidak akan.
Lama lagi kok. Ya tinggal kita tunggu saja.
Putusannya ya. Setelah putusan itu.
Barulah membahas lebih lanjut. Akan bisa melihat berbagai macam.
Situasi yang mungkin akan jauh berkembang ya setelah putusan MK.
Bahwasannya apa namanya momentum seperti.
Apa namanya, salah satu jalan kita untuk.
Mendorong terus menerus keberlanjutan.
Pembangunan Indonesia. Kan selama ini.
Apa seperti ada keterputusan antar satu.
Rejim dengan rejim berikutnya.
Nah, kalau ini yang capres-capresnya, Bung Daniel.
Dengan capres capresnya begini.
Dalam konteks ini tentu kan silaturahim.
Sangat terbuka, silahkan, dan kita Pak Prabowo.
Sejak awal ingin menjaga.
Silaturahim dengan siapa pun begitu. Nah.
Sama halnya dengan tadi istilah saya.
Gunakan mendorong presidensial club. Pun.
Ketika mereka bertemu, kompetisi yang
Tadinya ada residu begitu, itu akan.
Punya dampak positif sampai.
Ke bawah sih. Jadi dalam konteks ini kalau.
Meminjam istilah Pak Anies itu, salah.
Satu kesuksesan demokrasi itu adalah.
Sikap satria mereka mereka yang kalah.
Kan Pak Anies dulu ketika Pak Jokowi menang.
Menyampaikan hal yang seperti itu.
Nah, saya pikir ketika kompetisi selesai.
Kemudian nanti proses MK sudah selesai.
Sikap satria, sikap jiwa besar.
Mengutip Pak Anies itu dari yang kalah.
Itu sangat penting dan ini akan.
Menaikkan kualitas demokrasi kita ke depan. Oke, Mas Ciko.
Dan saya rasa 99,9% itu akan terjadi pada.
Momen yang tepat. Kita mengetahui bahwa.
Memang satu budaya politik di Indonesia.
Memang selalu mengedepankan apa yang.
Namanya keguyuban, kekeluargaan, dan lain-lain.
Kontestasi. Dan ini juga harus dicontohkan.
Apa yang disampaikan oleh Mas Taufik Basari.
Yang kita ketahui adalah sosok sosok yang.
Dewasa dalam berpolitik, mereka sudah makan.
Asam garam di politik begitu lama dan.
Sudah biasa dalam kompetisi dan kita.
Justru ini adalah sebagai pembelajaran.
Politik bagi seluruh anak bangsa, terutama.
Generasi-generasi muda kita bahwa ketika.
Kita berkontestasi, kita harus berkontestasi.
Secara all out, secara apa istilahnya.
Sepenuhnya kita betul-betul berkontestasi.
Sportivitas dalam kontestasi olahraga aja.
Tetapi setelahnya pasti ada tukeran kaos.
Ya kan, ada salam bersalaman gitu, ada foto.
Bersama dan lain lain. Tapi dan ini juga.
Demokrasi kita jangan juga dalam.
Kontestasinya juga ogah ogahan atau.
Hanya sebagai apa istilahnya.
Memenuhi prasyarat sebuah demokrasi.
Tetapi tidak maksimal dalam bertarung.
Sudah selesai pertarungan tentunya juga.
Harus maksimal untuk mengupayakan apa yang.
terbaik buat bangsa ke depannya bersama.
Mas Nyarwi terakhir. Ya, saya kira gini.
Mudah untuk atas nama sebuah negara bangsa.
Kita itu mudah bertemu ya. Elit kita juga.
Elit yang atas nama membangun apa.
Ketemu. Jadi kenapa Adisti? Karena memang.
Kontestasi visi misi gitu ya. Dan juga.
Ada kepentingan kontestasi ideologinya.
Yaitu Pancasila. Jadi karena itu saya kira.
Ini yang kemudian memudahkan ya proses.
Kepentingan bersama. Tetapi memang kita harus bersama.
Ya. Nah, di sini karena momentum-momentum itu.
Belum ada ceritanya. Jadi masih ada.
Tahapan-tahapan ini yang entah 2 hari.
Harus kita tunggu kira-kira kapan para tokoh.
Ini akan ketemu kemudian duduk bareng.
Gitu ya, membicarakan hal yang mencerdaskan.
Memberikan arah bagi bangsa kita ke depan.
Jadi nampaknya publik harus bersabar.
Lebih dulu sampai akan ada pertemuan.
Antara Bu Mega dan juga Pak Prabowo yang
Benar-benar terrealisasi begitu ya.
Apakah nanti akan ada pembahasan?
Soal bagaimana untuk kepentingan bangsa.
Kemudian diutamakan. Terima kasih, Mas.
Nyarwi, Mas Ciko, Bung Dhanil, Mas Taufik.
Assalamualaikum, kami tunggu pertemuan.
Antara Bu Mega dan Pak Prabowo. Terima